Jumat pagi, dua buah bendera merah putih raksasa melintasi kota Jakarta.
Tidak ketinggalan deru mesin jet tempur F-16 membelah langit.
Para penerbang TNI AU itu memang tengah berlatih untuk atraksi perayaan ulang tahun kemerdekaan Indonesia ke-76.
Persiapan untuk atraksi pengibaran bendera raksasa di udara itu tidak main-main.
Sejak pagi, para pilot dari Skuadron 6, Skuadron 8, dan Skuadron 45 sudah briefing untuk persiapan penerbangan.
Di sini didiskusikan mengenai rencana penerbangan, rute, cuaca, dan lain sebagainya.
Setelah itu para pilot dan teknisi mempersiapkan pesawatnya.
Total ada 6 helikopter yang akan terbang melintasi kota Jakarta.
Ditambah terbang lintas 8 buah pesawat tempur F-16 yang terbang langsung dari Lanud Iswahyudi Madiun.
Disiapkan pula satu helikopter cadangan serta satu buah heli khusus SAR.
Menerbangkan bendera ini terlihat mudah, namun sejatinya banyak tantangan dan bahayanya.
Titik kritis pertama dalam operasi.
Pengibaran bendera dengan menggunakan helikopter ini salah satunya adalah ketika helikopter dipasangi bendera.
Sang pilot harus mampu mengendalikan helikopternya secara stabil, diam di ketinggian yang sangat rendah.
Salah sedikit akan fatal akibatnya.
Bendera yang digantung ini memiliki bobot total 1,3 ton.
Besar bendera yang berukuran 20 x 30 meter juga menjadi beban ketika tertiup angin.
Belum lagi cuaca dan banyaknya gedung tinggi di Jakarta yang menjadi hambatan.
sebelum kembali ke panggilan panggilan ini diperlukan untuk mengambil alih
Sebenarnya kita sudah latihan 3 bulan yang lalu.
Bendera sudah kita siapkan lama.
Kemudian bendera sebelum kita kibarkan kita uji dinamis dulu.
Tidak langsung kita kibarkan.
Kita uji dinamis, bendera bisa berkobar dengan sempurna.
Kemudian kita uji endurance atau ketahanan bendera itu sendiri.
Sehingga bendera ini kita yakinkan safe untuk melaksanakan kegiatan pengibaran.
Kemudian sebelum gladi dan hari H, kita juga sudah melaksanakan latihan parsial.
Demikian juga untuk atraksi terbang lintas F-16.
Ketepatan waktu dan kerapatan formasi menjadi tantangan sendiri.
Kalau untuk tingkat kesulitan yang lain adalah kita harus melintas tepat persis di atas tiang bendera.
Sehingga dengan kondisi cuaca Jakarta yang jarak pandangnya terbatas itu menjadi tantangan tersendiri.
Terutama untuk nomor satu dalam hal ini saya sendiri.
Untuk kita bisa melintas persis di atas tiang bendera.
Hasil dari kerja keras para pilot TNI AU ini membuahkan hasil.
Dan gladi kotoran dilakukan pada Jumat pagi, semua penerbangan dapat dilakukan dengan aman.
Ini juga saya kira bentuk hormat respect kita kepada pejuang terdepan di pandemi, tenaga kesehatan kita ya.
Dan juga kita dedikasikan juga kepada warga masyarakat yang saat ini sedang mengalami.
Utama yang sedang menderita.
COVID ya, kita juga ingin membangkitkan semangat mereka untuk bisa sembuh.
Atraksi pengibaran bendera raksasa dengan helikopter ini adalah yang pertama kalinya dilakukan.
Dengan atraksi ini diharapkan jiwa nasionalisme masyarakat akan semakin bangkit.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.